Na na na na na na. Assalamualaikum Yuyun. Waalaikumsalam. Kenapa? Mo. Yuyun.
Selama ini Mang Emon lihat wajah Yuyun itu semakin hari semakin cantik, semakin
Berbinar-binar untuk sekeliling kita. Yuyun juga. Kita ya, Bener, harus lo.
Harus los. Nah, itu dia tuh. Nih trio kunyit. Haikal Waluyo Soleh nih yang paling bikin ulah nih di
Pesantren Kunanta harus maaf-maafan, nggak boleh ada yang ganjel. Mister, biasanya.
Siap duluan nih yang mulai-mulai. Iya, kalian. Gak. Iya, bilang aja. Iya, udah.
Baru diomongin. Saling memaafkan, maafin aja mau salah kek, mau bener kek, dimaafin.
Dulu. Nanti kita omongin lagi, Ustadz ya. Benar, Ube, benar, benar, benar. Kalau
Sekarang kita berdiri semua, kita maaf-maafan ya. Ayo. Yuk. Ayo.
Ingin diriku jadi seperti mereka agar aku berharga, bisa berbangga. Biasanya kalau waktu
itu cepetan atau iya
Itu cepetan atuh. Ih, sabar kek. Ini orang udah kosong nggak jalan-jalan.
Iya, di belakang tuh udah macet tau.
Kira jalan raya macet.
Ya, masih ribut aja.
Tapi bukan berarti Haikal udah minta maaf.
Kesalahan yang udah-udah tuh bisa dilupain.
Boleh dilakuin lagi nggak boleh.
Harus tulus sesuai ucapan dengan perbuatan. Nih.
Mandi pagi di kolam renang.
Mencari ikan memakai sampan. Ajib.
Hati akan terasa tenang.
Kalau kita saling bermaaf maafan.
La la.

Bye.
Lanjut.
Mau ke pesantren.
Katanya sih pengen maaf-maafan.
Udah pasti dia nih.
Tumben Pak Reet.
Jalan malam-malam begini nggak ada takut-takutnya.
Loh, kamu tuh gimana toh ya?
Kita ini akan memasuki bulan puasa.
Di bulan puasa yang namanya setan.
Itu nggak mungkin ganggu manusia.
Seorang RT yang berwibawa.
Kalau masih berani gangguin.
Kok gitu banget sih mukanya?
Setan, Pak Rek.
Orang-orang yang imannya lemah.
Denger suara dikit bilangnya.
Ada suara dikit bilang setan.
Ada bayangan dikit, bilang setan.
Kan saya udah bilang.
Kita ini mau masuk bulan puasa.
Nggak ada yang namanya setan.
Rin, kok bisa masih ada setan?
Saya tanyain dulu, Pak Red. Ah.
Ampun Pak Red, ampun.
Empangnya cetek ya.
Keren kamu.
Iya dong, Wawan gitu loh. Wah, itu artinya kamu nggak jadi punya ibu sambung dong. Hai.
Ibu Tiri. Ibu Sambung. Ibu Tiri. Ibu Sambung. Ibu Tere. Ibu Sambung. Ibu Tere. Ibu Sambung. Ibu Tere. Ibu Sambung. Na na na na na na na na na na. Assalamualaikum.
Assalamualaikum Yuyun. Waalaikumsalam. Kenapa?
Yuyun, selama ini Mang Emon lihat.
Wajah Yuyun itu semakin hari semakin cantik, semakin berbinar-binar. Untuk
Sekeliling kita. Yuyun juga ngerasa semakin hari Yuyun semakin cantik. Oh iya, Yuyun kok
Minta maaf sama Mang Emon sih? Minta maaf? Emang Yuyun ada salah apaan?
Yuyun emang nggak merasa berdosa. Ibaratnya dosa itu segede gunung.
Segunung? Yuyun aja nggak pernah ke gunung. Masa dosanya udah ke gunung?
Susah juga ya, repot juga kalau bicara sama orang cantik. Susah. Dari tadi.
Bisa? Mon, si Emen ke mana sih? Kok nggak kelihatan dah? Itu dia, Yun. Emen lagi sakit. Ah!
Bisul aku serem amat dah tuh penyakit. Yuyun takut ah. Tenang aja, Yuyun.
Gak usah takut, kan ada Mang Emon.
Kalian kok datang-datang mewek gitu? Kenapa?
Ke sini mau minta maaf.
Loh, loh, loh. Tadi kan kita udah maaf-maafan. Ya dua kali dong biar afdol.
Tapi nggak usah ngambil makanan juga kali.
kejar kejar kejar
Woi, jangan lari, woi.
jangan lari woy
Jalan.
Jangan lari, woi.
Waduh.
Waduh, Ustadz Bawel nggak apa-apa. Salah, yang harus ditanya nih ini, Yun, Ustadz Musa sama Emon.